Saudara, Komisi Pemberantasan Korupsi menyebut kasus ex-Mentan Syahrul Yasin Limpo.
Berpotensi meluas ke tindak pidana pencucian uang atau TPPU yang menjerat keluarganya.
Hal ini karena dalam persidangan terungkap pada aliran dana ke keluarga SYL.
Juru bicara KPK Ali Fikri menyebut sangat mungkin menjerat keluarga ex-mentan Syahrul Yasin Limpo.
Dengan pasal tindak pidana pencucian uang.
Apalagi jika terbukti sengaja menikmati hasil kejahatan.
Namun harus dibuktikan lebih dulu kejahatan korupsinya.
Kalau TPPU ini kan ada uang hasil dari kejahatan dan kemudian berubah menjadi nilai ekonomis.
Baik itu misalnya dibelikan rumah gitu ya.
Rumah itu kemudian diserahkan kepada baik itu keluarga inti atau siapa pun.
Ada kesengajaan dan dia tahu bahwa rumah ini itu diperoleh dari hasil kejahatan.
Misalnya penyelenggara negara ini kan penghasilan dan pendapatannya bisa terukur.
Sangat sangat dimungkinkan untuk itu ketika kemudian terpenuhi unsur kesengajaan.
Turut menikmati dari hasil kejahatan yang itu nanti terbukti lebih dahulu kejahatan korupsinya.
Komisi Pemberantasan Korupsi menyebut kasus dari ex-Mentan Syahrul Yasin Limpo berpotensi.
Meluas ke tindak pidana pencucian uang yang menjerat keluarganya.
Hal ini karena dalam persidangan terungkap pada aliran dana ke keluarga SYL.
KPK menyebut SEL total menerima gratifikasi mencapai 44,5 miliar rupiah.
Berdasarkan kesaksian sejumlah pegawai Kementerian Pertanian dalam persidangan di Pengadilan Tipikor,
Sel menuntut sejumlah fasilitas untuk keluarga, antara lain uang bulanan.
Juta untuk sang istri, kredit mobil Toyota Alphard 43 juta rupiah per bulan.
Biaya khitan dan ulang tahun cucu, tagihan kartu kredit hingga perawatan wajah untuk salah seorang anggota keluarga.
Padahal tak ada pos anggaran di Kementerian Pertanian untuk membiayai kepentingan keluarga menteri.